Badung, Bali, seorang warga berhasil mengamuk, merusak dan menyerang warga di sebuah kafe di kawasan Jimbaran.
Kenapa sih, Kak? Tindakan melawan hukum itu dilakukan lantaran pelaku tak terima ditegur untuk tidak merokok di dalam ruangan. Karena saya takut sama kamu ini. Nah.
Atas laporan pemilik kafe, petugas Polsek Kuta Selatan langsung menangkap pelaku. Nah, coba telepon Pak Yuda, nah tanyain kuncinya, nah.
Saat mengamuk, pelaku diduga di bawah pengaruh minuman keras.
Oleh karyawan duduk di smoking area. Merasa tidak terima untuk disuruh keluar merokok di smoking area, dia melakukan pengerusakan di dalam kafe tersebut, di Cafe Jimbaran.
Hingga Jumat sore, masih diamankan di Polsek Kuta Selatan untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut. Tim Liputan.